Akita berhenti sekolah setelah lulus sekolah dasar Juli 2019 lalu.
Pagi Akita tidak lagi sama sejak itu.
Ransel sekolah berganti ember sayur untuk dijajakan keliling dusun.
Sang ibu sebenarnya masih ingin melihat anaknya melanjutkan pendidikan.
Akita merupakan anak ke-8 dari 9 bersaudara.
Lima saudara tertua Akita berada di Timor Leste.
Kini hanya si bungsu yang masih melanjutkan sekolah. Hanisa ita ba lao nega, ita ba hola motor kan jam 2, jam 3 kan lao na, ita kan lagi motor.
Terpuruknya ekonomi keluarga Dos Santos diakui berawal dari sulitnya akses air sejak bertahun lalu.
Tan hotu-hotu pake haris, pasi modo, ba eskola mai haris, pasi roupa.
Foto kah?
Dusun Salala, Desa Kaguna, Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur adalah satu contoh betapa menderitanya warga saat kemarau menerpa.
Bukan hanya tahun ini, kemarau panjang yang terjadi setiap tahun selalu menyebabkan krisis air.
Tidak hanya air bersih, air untuk cuci, mandi, bahkan untuk pertanian dan ternak pun habis, kering.
Kalau musim kemarau, artinya mereka sudah beralih profesi.
Karena kita di petani mau kerja apa, airnya tidak ada, parah.
Ini kalau parahnya itu mau kita ceritakan agak apa ya?
Tidak enak.
Sampai parahnya sampai mau cuci muka saja.
Jangankan mandi, mau cuci muka saya setengah mati.
Artinya kita punya satu titik air, ya mata air kalau di sini bilang mata air, sumber airnya.
Cuma itu debitnya juga tidak terlalu besar.
Cuma kita itu diserang oleh.
105 KK yang ada di sini.
Kondisi kekeringan dan sulitnya akses air membawa dampak yang tidak sepele, terutama untuk anak-anak.
Ya, anak-anak ini artinya mereka harus dikerjakan orang tua.
Dari pagi sebelum ke sekolah itu harus rebutan air dulu.
Kalau sampai tidak dapat air, ya mungkin anak juga tidak pergi ke sekolah.
Setelah kalau sudah tidak dapat air, anak tidak pergi sekolah, makanya anak pasti ikut orang tuanya untuk kerja-kerja di luar.
Jadi sudah bukan ke sekolah lagi.
Bagi warga Dusun Salala, tidak ada yang lebih penting daripada air.
Bahkan warga lebih memilih air daripada uang.
Kalau disuruh pilih pasti air.
Ya tadi saya bilang kebutuhan semua kebutuhan itu kan hanya pada air ini saja.
Titiknya pada air.
Ketika orang berusaha, kalau ada air, gampang kita cari uang.
Di Dusun Salala, hampir tidak ada air yang tersisa dan layak digunakan.
Jadi ketika musim kemarau panjang seperti ini tidak hanya sungai besar.
Sungai kecil di dusun dan desa seperti ini juga hampir tidak ada airnya.
Dan kalaupun ada, kondisinya seperti ini, hanya kubangan-kubangan yang kondisi airnya jauh dari kata layak.
Sebenarnya ada masyarakat di sini punya sumber air bersih, ada 4 sumur.
Nah, di sini ada salah satu sumur, kita lihat kondisinya.
Ibu, ini sore ini airnya kayak gimana, Bu? Boleh saya lihat, Bu?
Ini tiap hari ambil air, Bu, ya di sini?
Ya, air kotor, Nak.
Sudah kotor ini?
Ini adalah sumber air bersih warga di sekitar sini untuk dimanfaatkan sehari-hari.
Ini jelas tidak bisa dipakai.
Ada aromanya. Salah satu indikator bukan air bersih. Tahun 2019.
Kekeringan parah terjadi setidaknya.
Dari 2.600 desa. Nusa Tenggara Timur menjadi salah satu yang terparah.
Kondisi sulit.
Saat kemarau jelas bukan persoalan.
Tenggara Timur. Kondisinya setiap tahun semakin parah akibat pengaruh perubahan iklim.
Kemarau semakin panas.
Pemerintah kabupaten hanya berharap bendungan Rotiklot yang dibangun pemerintah pusat bisa segera beroperasi dan mengubah kehidupan masyarakat. Tapi saat.
Sampai saat ini baru ada satu bendungan yang dibangun Presiden kita Joko Widodo.
Bendungan itu letaknya dengan Atambua, ketinggian kota Atambua itu 380 sampai 400 meter dari permukaan laut.
Bendungan Rotiklot itu letaknya 120 meter dari permukaan laut, sehingga kalau airnya mau dibawa kemari perlu dipompa.
Saat hari menjelang sore ketika sang adik telah kembali dari sekolah, Akita punya tugas baru, mencari air yang layak untuk dipakai di rumah bersama keluarga.
Biasanya setiap hari Akita.
Dua kali bertugas mencari air. Pagi sebelum menjajakan sayur dan menjelang sore seperti ini.
Jarak sumur terdekat sekitar 1 km dari rumah Akita.
Namun sore ini, Atita harus pergi lebih jauh karena sumur terdekat sudah kering.
Jarak sumur tujuan Akita sekitar 2 km.
Sayangnya, meski Akita bersama teman-temannya sudah bergegas menuju sumur, tidak ada lagi air bersih.
Akita bukanlah satu-satunya anak putus sekolah di Dusun Salala.
Cita-cita anak-anak Dusun Salala seolah terpaksa pupus di kedalaman sumur tanpa air.
Akita dan teman-temannya ingin seperti anak-anak lain yang terpenuhi haknya mengakses air bersih dengan mudah.
Agar dapat sekolah dan mewujudkan cita-cita.
Pengen sekolah ya jadi bidan.
Kemarau panjang dan kekeringan sangat berpengaruh untuk anak-anak.
Di SMP Negeri Haliwen, Desa Kaguna, Nusa Tenggara Timur, air menjadi barang mewah dan sangat sulit didapatkan.
Efek buat anak-anak itu ada kalanya.

Karena air kering seperti ini.
Kita alami juga kesulitan karena satu minggu kita pesan baru datang.
Makanya anak-anak ini masuk kamar mandinya, aduh, susah.
Tidak hanya di sekolah, air bersih juga langka di daratan ini.
di kabupaten kecamatan dan kebanyakan tempatnya
Kecamatan, desa, hingga dusun, krisis air nyaris sepanjang tahun.
Secara tidak langsung kesulitan mengakses air bersih berdampak pada pendidikan anak-anak.
Saat ekonomi sulit akibat kekeringan, anak-anak pun terancam meninggalkan bangku sekolah.
Di Kabupaten Belu saja, Dinas Pendidikan mencatat sekurangnya terjadi 155 kasus putus sekolah.
Pada tingkat pendidikan.
Dan 197 kasus anak putus sekolah pada jenjang pendidikan menengah pertama.
Demikian juga yang terjadi di SMP Negeri Haliwen.
Kalau putus sekolah setiap tahun ada.
Tahun kemarin itu 4 orang, kalau ini tahun 2 orang saja.
Alasan mereka itu yang pertama kita lihat dari soal ekonomi orang tua.
Sehingga menyebabkan anak putus.
Terus juga ini anak yang kemauan untuk pendidikan masih kurang.
Apalagi jarak sekolah dengan rumah para siswa terhitung jauh dan hanya diakses dengan berjalan kaki.
Banyak yang jauh, banyak yang jauh, yang dekat sih beberapa.
Jauhnya sekitar 7 kiloan tadi.
Nah, dari Selala sana datang itu, ada yang jalan kaki.
Beruntung, tidak sedikit anak-anak yang masih memiliki semangat luar biasa untuk melanjutkan sekolah di tengah keterbatasan ini.
Akina salah satunya.
Bungsu sembilan bersaudara ini tinggal 4 km dari sekolahnya.
Kakak Akina, Akita, telah putus sekolah.
Demi Akina dan keluarga, setiap pagi sang kakak membantu orang tua menjajakan sayur dan mencari air.
Kecil.
Dengan demikian, Akina bisa tetap memakai putih biru dan menggendong ransel menuju sekolah.
Meskipun perjalanan menuju sekolah juga tidak mudah.
Teman-teman, hutan, kali, jalan raya.
Jauh, berangkat jam 5.
Jam 7.15, capek.
Kadang bawa air, kadang tidak.
Kekeringan yang terjadi setiap tahun di Pulau Timur Nusa Tenggara Timur membawa dampak berantai, terutama untuk anak-anak.
Saat tanah mengering, pertanian pun terhenti, ekonomi masyarakat setengah mati.
Karenanya, banyak anak yang putus sekolah.
Dan jika ada anak-anak yang bertahan di kelas untuk melanjutkan pendidikan, bukan berarti mereka tanpa perjuangan.
Setiap pulang sekolah, mereka harus bekerja.
Demi bakti kepada orang tua.
Perjuangan Akina tidak hanya sebatas sampai ke sekolah, belajar.
Lalu kembali berjalan kaki 4 km lagi menuju rumah.
Tugas lain untuk Akina menanti saat hari menjelang sore.
Akina melanjutkan tugas sang kakak menjajakan sayur keliling dusun.
Sementara sang kakak pergi mencari air bersih.
Bangun pagi berdoa, habis piti air mandi pergi sekolah.
Pulang datang dari sekolah, makan habis terasa sedikit jual sayur.
Pulang dari jual sayur belajar.
Bantu orang tua.
Di tengah kondisi seperti ini, Akina tidak mudah menyerah.
Bahkan Akina bertekad terus sekolah demi menggapai impian.
Akina kalau sudah besar mau jadi apa?
Guru, guru prakarya.
Mimpi Akina mungkin hanya satu dari ratusan bahkan ribuan anak lain di Pulau Timor.
Bahkan di penjuru Nusantara yang memiliki nasib serupa.
Bayangkan jika mereka mendapatkan hak dasar, yaitu akses mudah air bersih.
Bisa jadi mereka hanya selangkah menuju impian mereka.
Namun jika kekeringan yang mereka hadapi setiap tahun dan hampir sepanjang tahun.
Pemerintah daerah pun menyadari anak-anak adalah yang paling berisiko menjadi korban.
Ya, ini berdampak sangat luas terhadap anak-anak itu.
Kadang-kadang orang tua, bapak mama meninggalkan anak-anak yang masih belia, masih sekolah.
Dititipkan pada nenek, dititipkan pada om atau tante.
Mereka pergi mencari di luar.
Akibat dari itu sekolah banyak terganggu. RDS bagian selatan itu Pak Ya.
Dan ini saya dapat merasakan bahwa ini hidup mereka sangat susah.
Kekeringan terjadi dan meluas dengan cepat.
Tidak hanya di pelosok dusun dan pedesaan.
Wilayah perkotaan dan sekitarnya juga sulit mengelak dari kemarau panjang setiap tahun.
Di Kelurahan Fatukbot, Kota Atambua Selatan.
Warga membuat lubang-lubang resapan di dasar sungai yang telah mengering.
Dan bersusah payah mengais air setiap hari.
Bahkan untuk mengisi 6 jerigen kecil, warga membutuhkan waktu hampir 60 menit.
Itu pun jika antrian di lubang-lubang resapan air ini tidak padat.
Iya, tiap tahun seperti ini.
Sungai ini selalu kering.
Ya, selalu kering.
Baru airnya begini.
Ini tahun yang lebih parah.
Kalau tahun-tahun kemarin dia cepat naik karena airnya ngalir dari atas.
Tapi ini airnya tidak ngalir, jadi itu hanya tunggu di endapan dari bawah baru air naik sedikit baru kami ambil untuk minum.
Tidak ada bantu dari pemerintah datang kasih air?
Akina yang berada di Dusun Salala maupun warga Atambua menghadapi masalah yang serupa.
Namun mereka menolak kalah.
Kemarau boleh panjang.
Dan tanah boleh mengering.
Namun hidup mengajarkan mereka bahwa kesulitan datang untuk dihadapi.
Bukan diratapi, apalagi disesali.
Meskipun usia mereka masih sangat belia.
ya tidak apa apa
ini airnya digagangkan sendiri
ya tidak ada masalah
ini airnya digagangkan sendiri
ayo maju juga kendali terus
Inilah Dusun Dilagusun, Desa Lamak Senulu, Kecamatan Lamaknen, Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur.
Terletak di batas negara, bertetangga langsung dengan Timor Leste.
Dusun ini tidak memiliki akses air bersih nyaris sepanjang tahun.
Seingat warga, hujan terakhir turun pada bulan April lalu.
Saat bantuan tangki air bersih datang, suasana seperti inilah yang terjadi.
Jerigen berbaris dan warga antri menunggu air bersih.
Satu orang bisa membawa belasan bahkan puluhan jerigen untuk menampung air bersih.
Tidak hanya jerigen, ember bahkan bak mandi bayi pun menjadi pilihan warga untuk menampung air.
Khawatir kehabisan, sesekali warga berebut selang air.
Sebuah indikasi betapa berharganya air bersih untuk mereka.
Leonarda menjadi salah satu yang pertama memegang selang untuk mengisi 26 jerigen kecilnya.
Sebisa mungkin, Leonarda menampung air dari tangki untuk memenuhi kebutuhan keluarga.
Menurut Leonarda, saat ini tidak ada anugerah yang terbaik dari Tuhan selain air bersih.
Ya, syukur puji Tuhan.
Ini Bu ambil berapa jerigen ya?
Saya punya ada.
Untuk apa aja Ibu itu?
Ini untuk minum terus masak.
Bisa untuk berapa hari, Bu? 26 jerigen ini.
Bantuan air bersih merupakan harapan terbaik warga selain hujan.
Kali ini, warga mendapatkan satu tangki air bersih yang didatangkan oleh Polsek Lamaknen.
Proses pembagian air dikawal anggota polisi, Brimob, dan TNI untuk mencegah konflik berebut air.
Nah nih kemudian, nih kalau kita lihat kan ada air di sini, warga langsung menyerbu.
Ini memang sudah berapa lama warga tidak dapat atau tidak punya akses ke air yang layak ini?
Ya, memang untuk di wilayah Builalu, khususnya di Kecamatan Lamaknen, kebutuhan air itu sangat penting.
Mereka mendapatkan air hujan itu sekitar bulan April.
Jadi mereka sangat terbantu sekali dengan adanya kegiatan-kegiatan seperti ini.
Pendistribusian air, di mana kami dari Polri selain melaksanakan tugas pokok kami, kami pun juga melaksanakan tugas-tugas kemanusiaan.
Kerjasama dengan TNI, rekan-rekan BRIMOB, salah satu bentuk tugasnya kita pendistribusian.

Lebih dari 100 kepala keluarga di Dusun Dilagusun juga tidak punya pilihan untuk mengakses air bersih.
Air bantuan tanki ini pun sebenarnya masih jauh dari kategori layak.
Meski terlihat jernih, air ini mengandung kadar kapur yang tinggi.
Sisa kapur di panci bekas memasak air ini menebal seiring penggunaannya.
sisa kapur di panci bekas memasak air ini menebal seiring penggunaannya
Risiko mengonsumsinya antara lain adalah ancaman kerusakan tulang, ginjal, hingga

Namun pilihan ini masih lebih baik daripada pilihan lain yang tersedia.
Pilihan lain yang dimaksud adalah saluran irigasi dari Sungai Malibaka.
Airnya selalu keruh dan biasa digunakan warga untuk mandi dan mencuci.
Jika terpaksa, air ini ditampung warga, diendapkan semalaman, lalu dikonsumsi.
Pilihan selanjutnya adalah warga harus berjalan keluar dusun menuju perbatasan.
Jarak sumber air ini sekitar 3 km dari dusun.
Anak-anak lebih sering bertugas mengambil air sebagai bentuk bakti kepada orang tua.
Namun sumber air yang dituju bukanlah aliran sungai atau mata air yang jernih.
Tapi hanya resapan atau kubangan di dalam saluran irigasi.
Untuk menjangkau air resapan ini biasanya anak-anak yang diutus masuk ke saluran irigasi.
Airnya memang terlihat jernih, namun tidak cukup untuk menjadi tumpuan warga dusun.
Artinya, warga membutuhkan lebih dari sekedar bantuan air tangki yang datang tidak menentu.
Bulan Juli sampai Desember setiap tahun merupakan bulan-bulan yang paling menakutkan bagi masyarakat di NTT seperti di Pulau Timor ini.
Situasi seperti ini atau dropping air bersih seperti ini menjadi salah satu yang mereka harapkan.
Karena tidak pernah terjadi hujan sejak bulan April.
Dan masyarakat mengharap akan ada solusi yang berkelanjutan dari pemerintah.
Karena generasi yang paling berdampak terhadap kekeringan atau kesulitan air bersih adalah anak-anak.
Dampak tidak tersedianya air bersih terutama bagi anak-anak adalah risiko kesehatan.
Dr. Gupta sudah hampir 3 tahun bertugas di puskesmas desa.
Dokter lulusan Yogyakarta ini rutin mengunjungi rumah-rumah warga untuk memeriksa kelayakan sanitasi dan kondisi anak-anak.
Tujuannya adalah mengajak masyarakat lebih peduli sanitasi dalam program sanitasi berbasis masyarakat.
Namun hal tersebut sulit dicapai karena tidak tersedia air bersih.
Baru bawa ke sini.
Kalau untuk khusus di desa perbatasan ini masih agak sulit karena kita masih belum bisa untuk pengadaan air bersihnya.
Kita masih menggunakan saluran.
Irigasi dan untuk STBM itu pasti sulit.
Ini sekarang lagi pilek nih, sering batuk pilek tidak?
Keterbatasan air bersih juga mengancam kesehatan dan pertumbuhan anak-anak.
Hal ini terbukti dengan tingginya kasus stunting di Nusa Tenggara Timur.
Tidak terkecuali di dusun Dilagusun ini.
Ini kalau kita bicara mengenai hubungan antara ketersediaan dan keterjangkauan air bersih sama kesehatan anak.
Ini korelasinya apa di sini nih?
Wah, itu korelasinya banyak dan berkorelasi langsung.
Jadi begini, dengan adanya air bersih itu kemungkinan mereka kesehatannya lebih terjamin.
Nah, terus kalau kita lihat di sini dengan air bersih yang kurang.
Pasti akan banyak penyakit-penyakit yang dikarenakan air yang tidak bersih itu terjadi.
Ketika ada makanan yang bergizi pun, ketika makanannya tercukupi,
Tapi kalau mereka sering sakit, akhirnya gizinya tidak terserap.
Nah, ketika tidak terserap itu nanti jadinya pertumbuhannya terganggu.
Dan itu apa yang kita namakan stunting itu.

Puskesmas di Dusun Dilagusun mencatat sampai Agustus 2019 setidaknya ada 39 dari 288 balita masuk kategori stunting atau kerdil.
Indikasinya bisa dengan mudah dilihat pada fisik anak-anak.

Nah, ini yang saya bilang tadi ada permasalahan stunting atau pertumbuhan yang terlambat.

Sendiri ini ada adik yang kelas 6, dia tingginya sama dengan adik yang kelas 3.
Ya, banyak faktor yang bisa mempengaruhi, tapi ya salah satunya tadi itu yang air bersihnya yang di sini kurang.
Sehingga mungkin waktu kecil sering sakit, sehingga penyerapan gizinya kurang dan akhirnya terlambat tumbuh.
Adik-adik sehat semua hari ini?
Kasih tos dulu.
Sama Om. Nah.
Sehat terus ya.
Sehat terus ya.
Anak-anak baik di dusun di Lagusun, di Nusa Tenggara Timur, bahkan di penjuru Indonesia dan dunia.
Memiliki hak untuk mengakses air bersih dengan mudah.
Jika hak mendasar ini tidak dapat terpenuhi, setiap negara di dunia harus bersiap menanggung risiko terburuk di masa mendatang.
Yaitu krisis generasi berkualitas.
hasil dari sdi media